Kamu mau ke rumah sakit kan?
Biar aku antar.
Aku bisa pergi sendiri.
Aku gak mau kamu kenapa-kenapa kayak kemarin.
Ya, aku gak mau kamu antar.
Udah biar aku anterin.
Kalau kamu nangis seperti itu.
Ini bukan urusan lo.
Dewa yang kamu tangisi.
Suami di atas kertas.
Lo gak lupa kan?
Kalau gue ini tuh gak mencintai lo.
Gue ini terpaksa.
Yang penting setelah kita cerai nanti.
Itu bayi milik gue.
Berani banget ya lo.
Jangan lupa.
Anak itu bukan cuma punya lo.
Tapi punya kita.
Karena itu gue punya hak.
Ngerti?
Aku gak bermaksud membuat Putri takut lagi.
Apalagi bersikap kasar padanya.
Sekarang dia istriku.
Dan mengandung anakku.
Aku harus menjaga dan melindungi mereka berdua.
Kenapa aku gak rela dia menangis?
aku bisa merisau
Gak mungkin. Gak mungkin gue suka sama Putri.
Karena kami cuma menikah demi bayi itu.
Hanya demi sampai bayi itu lahir.
Kenapa sih, Pa?
Papa selalu ikut campur urusan aku.
Sekarang udah terlambat tau gak?
Putri udah nikah sama Raja.
Aku yakin Putri gak bakal bahagia sama Raja.
Udah ya, Wak.
Kamu tuh sekarang jangan sok jadi pahlawan kesiangan deh, ya.
Semuanya udah selesai.
Ya seenggaknya itu aku bisa nyelamatin Putri di pernikahan itu.
Udah telat, Dewa.
Putri sekarang udah menikah sama raja.
Itu artinya dia udah siap jadi istri orang.
Kenapa sih yang dipikirin kamu cuma Putri, Putri, Putri aja terus?
Gak capek itu otak kamu mikirin dia terus.
Papa gak seneng ya ngeliat aku bahagia?
Justru itu Papa menolongin kamu dari masa depan kamu yang buruk kalau kamu sama Putri.
Di luar sana tuh masih banyak banget perempuan yang jauh dari segala-galanya.
Daripada kamu pilihannya sama Putri yang udah gak suci kayak gitu.
leider yang worms pah
Bagaimanapun juga.

Semua aset Bapak.

Kita udah gak punya apa.

Pak.
Pak, diminum dulu ya, Pak.
Papa sekarang udah bangkrut, Wak.
Kita udah jatuh miskin sekarang.
Itu nggak penting.
Yang penting sekarang.
Papa harus sehat dulu.
Bagaimana sekarang papa mau sehat, Tuhan?
Kalau sekarang kita udah gak punya apa-apa lagi.
Yaudah, Papa sabar ya.
Papa harus kuat.
Ini cobaan untuk kita.
Kamu mau ke rumah sakit kan?
Biar aku antar.
Aku bisa pergi sendiri.
Aku nggak mau kamu kenapa-kenapa kayak kemarin.
Yaudah ya aku anterin.
Ya, aku gak mau kamu antar.
Udah biar aku anterin.
Jangan paksa Putri.
Lu kenapa tiba-tiba nongol ya?
udah biar aku ajak
Emang dia siapa?
Biar Satria aja yang nganter gue.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Yang jelas, Putri tuh bertahun-tahun sama gue tuh aman.
Gak kayak lu pertama kali kenal.
Lu bikin hancur kehidupan dia.
Gak usah nunjuk gue.
Bukannya gue bermaksud buat.
Nginget-nginget kejadian lu dulu.

Biar dia itu sadar atas kesalahan dia.
Kalau dia nggak pantas buat lo, Put.
Udah Sat. Udah mendingan sekarang lo antar gue ya.
Kamu tenang, kamu tenang ya. Biar ibu yang ikutin mereka. Oke, serahkan sama ibu.
Gue emang 5 tahun di penjara, tapi bukan berarti gue suka sama perempuan rendahan kayak lo, oke?
Tapi gue kenal sama lo.
Gue dapat rekomendasi dari Obaja.
Gue mau ajak lo kerja sama.
Iya, pasti lo berminat kan?
Karena itu uang yang cukup besar.
50 juta sih emang gede duitnya.
Cuma yang lo harus tahu di dalam ya, itu hidupnya nggak enak.
Ini gue baru bebas dari penjara, jadi gue pengen nikmatin hidup gue.
Gue bakal bayar lo lebih besar daripada itu.
Kalau lo berhasil.
Namanya Raja Irsyad.
Dia ini pengusaha muda sangat kaya dan sangat sukses.
Kamu buat mereka berdua sangat menderita untuk membayar dendam.
Saya.
Lo suruh juga gue bakal bikin raja.
Gue bakal bales semuanya. Lo lihat aja, lo lihat aja.